Bagus. Itu artinya mobil yang mereka tumpangi kalau lewat sini pasti banyak kempes.
Apa kamu juga sudah siapkan yang lainnya? Sudah, Pak.
Perfect, sempurna sekali. Ya sudah, sekarang kamu kembali ke posisi.
Apa yang harus aku lakukan?
Atau menyerahkan kitab-kitab ini kepada orang yang telah menculik Ratna.
Sungguh keputusan yang sangat sulit.
Aku harus menghubungi Inya yang lain.
Kumara, apakah kau dengar aku? Mara, Malang, Kumalang, kau dengar aku? Ya, saat ini mereka sedang berada di luar.
Luar Sumatera. Alim. Alim aku perintahkan untuk mencari kitab lima. Lebih Karat. Saat ini Lebih Karat tidak bisa diganggu.
Apalagi kondisinya sedang dalam keadaan lemah.
Tidak mungkin kitab-kitab itu aku serahkan kepada orang-orang yang tidak bertanggung jawab.
Lebih baik aku bertarung kepada mereka.
Apa pun yang terjadi.
Sudah banyak sekali mengalami penderitaan.
Mak, kitab tujuh itu masih ada sama kau.
Kitab tujuh ini muncul seiring dengan kehadiran Ki Cahya.
Dalam mimpinya Sekar.
Cahaya hadir dalam mimpinya Sekar.
Dan menurut saya,
Permasalahan soal ini.
Semakin lama akan semakin besar.
Lantas apa yang akan kita lakukan sekarang?
Kita harus memberitahu kepada anak-anak kita.
Bahwa mereka adalah keturunan Inya.
Agar mereka semua bisa mempersiapkan diri dengan baik.
Aku setuju sama kau.
Kapan kira-kira waktu yang tepat?
Kita tunggu waktu yang tepat.
Karena saya takut.
Ini akan menjadi bumerang.
Ki Cahya yang selama ini tidak mau berurusan dengan para ini.
Dia akhirnya turun tangan sendiri.
Dia membantu Sekar secara goib melalui mimpi.
Dan menurut saya, ini pertanda yang kurang bagus.
Aku paham ini semua, Kumara.
Ini semua terjadi karena musuh bergerak terlalu cepat.
Jauh di depan kita.
kami akan melakukannya
Aduh.
Lelet sekali sih kamu. Hah? Bagaimana?
cara tahu pula apa yang diperlukan untuk konstruksi hamba ini

Berpaku, Pak, di jalan yang menuju gedung itu, Pak.
Itu artinya mobil yang mereka tumpangi kalau lewat sini pasti banyak.
Apa kamu juga sudah siapkan yang lainnya?
Perfect, sempurna sekali.
Ya sudah, sekarang kamu kembali ke posisimu.
Hah? Bannya bocor.
Yang ini juga.
Kok dua-duanya bocor sih?
Kok bisa sih? Perasaan gue baru ganti ban deh.
Keberatan kali sama lo.
Eh, bedak lo tuh yang keberatan.
Udah, jangan ribut.
Ternyata gara-gara paku.
Nyebelin banget. Siapa sih yang punya kerjaan?
Pasti ada ranjau paku deh di sini.
Biasanya kalau ada ranjau paku, di dekat sini pasti ada bengkel.
Tapi setahu aku, di daerah sini nggak ada bengkel deh.
Di sini gak ada bengkel.
Yaudah, kalau gitu kita jalan kaki aja nyari taksi.
Maksud lo, kalian berdua mau ninggalin gue gitu sendirian di sini?
Risa, emangnya kamu gak bawa ban cadangan sama dongkrak?
Oh iya, gue baru ingat.
Ada Kay. Ada ban cadangan di belakang.
Ya ampun, Risa.
Lepasin gue! Lisa.
Oke, Risa pergi ke mana sih?
Alina lihat, Tisa dibawa ke situ.
Lo yakin Lisa dibawa ke sini? Tadi kan kita berdua lihat sendiri.
Atau jangan-jangan dia dibawa ke gudang bagian belakang.
Gak mungkin. Jelas-jelas tadi dia dimasukin ke sini.
Jangan-jangan kita dijebak.
Pantesan feeling gue gak enak dari tadi.
kalau gitu kita harus keluar dari sini
Suara apa itu?
Aku mau lihat kalau Sekar terdesak, apakah dia berubah jadi harimau atau tidak.
Aku merasa bersalah telah memperlakukan Sakti selama.

Padahal Sakti selalu menurut padaku. Dia jarang membantah. Dia tidak bersikap aneh-aneh.
Seperti pemuda kebanyakan. Bahkan ketika dia bisa.